SPDP. Jadi tembusan SPDP dan juga telah menyampaikan surat panggilan terhadap terlapor FH.
Tadi malam tanggal 6 Januari.
Surat panggilan tersebut berisi pemanggilan kepada yang bersangkutan.
Untuk menghadap ke penyidik pada hari Senin.
Tanggal 10 Januari.
2022 jam 10.
Kemudian teman-teman, agenda hari ini.
Penyidik Ditsiber Bareskrim Polri akan memeriksa 5 orang saksi lagi.
Orang saksi ahli dan sedang berproses.
Sehingga dengan diperiksanya 5, sudah 15 saksi ya, terdiri.
Dari 5 saksi dan 10 saksi ahli.
Tentu ini kita lakukan secara teliti dan profesional.
Untuk itu kita tunggu teman-teman.
Penanganan yang dilakukan oleh penyidik Direktorat Siber.
Pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Menunggu hari Senin nanti.
Saudara FH dipanggil sebagai saksi.